Kamu bisa kan setiap hari pulang tepat waktu seperti sekarang.
Nggak usah, udah waktunya pulang.
Tapi nggak tahu masih di mana.
Gak usah nunggu diteleponin dulu.
Ditanya lagi di mana.
Nggak usah baru pulang kalau.
Waktu saudara-saudara Akang nggak bisa ngebantu.
Kang Bahar yang ngebantu Akang.
Dulu dia yang ngasih uang 1 juta buat emak akang ke rumah sakit.
Uang 1 juta 20 tahun yang lalu.
Nggak tahu sekarang berapa.
Padahal 3 hari sebelumnya.
Akang maling yang masuk ke rumahnya.
Dulu waktu Akang mikir gak bakal bisa punya kerjaan.
Kang Bahar yang ngasih kerjaan.
Kang Bahar nggak pernah nanya ijazah.
Gak pernah nanya pengalaman.
Saya butuh orang yang bisa dipercaya.
Sekarang dia pensiun.
Bisnis yang sudah dia bangun.
Susah payah dia jaga selama.
dia tinggal gitu aja
dia tinggal gitu aja
dia tinggal gitu aja
Tahun.
Dia tinggal gitu aja.
dia tinggal gitu aja
dia tinggal gitu aja
Akang.
Kamu bukan anak buah Akang lagi.
Kamu sudah jadi keluarga.
Kamu tahu nggak?
Itu artinya apa?
Ini bukan soal bisnis yang seolah olah diwariskan.
Ke Akang. Tapi Akang.
Punya tanggung jawab buat ngejaga Kinasih, Kirani, Kinanti.
Anak-anaknya yang perempuan semua.
Akang juga harus ngejaga orang-orang yang selama ini hidupnya bergantung ke dia.
Gak usah nyebut saya bos.
Iya, ada apa?
Saya sudah berhenti kerja, maksudnya berhenti bekerja.
Saya mau usaha, mau belajar dari kamu.
Ini juga saya baru belajar.
Iya, tapi kamu kan udah lebih dulu. Udah lebih tahu.
Sok atuh ke sini, Bos.
Gak usah nyebut saya bos.
Kalau ke sininya pakai angkot, lihat aja terus sebelah kiri.
Saya ke sana sekarang.
Gak usah nyebut saya bos.
Amin mau pergi dulu, mau ketemu teman SMP.
Hati-hati, jangan sampai nanti kecopetan lagi.
Apa yang mau dicopet?
Udah gak ada.
Pergi, nggak tahu ke mana.
Saya itu dibandingkan sama kamu.
Ngerasa seperti anak tiri.
Kamu dapat kepercayaan ini itu.
Saya tugasnya cuma narik uang iuran aja.
Kamu dapat uang bonus dari kerjaan kamu.
Saya cuma dapat komisi aja.
Motor ini bukan dikasih, Jang.
DP-nya rendah, angsurannya kecil, jangka waktu pembayarannya bebas.
Itu sama aja ngasih, Dik.
Kamu minta kepercayaan ini itu, uang bonus sama motor.
Kamu bisa bikin takut tukang dagang di jalan.
Kamu bisa nyiksa saya habis-habisan seperti waktu itu.
Kamu cuma bisa itu.
Kamu cuma punya otot, tapi nggak punya otak.
Kamu bisa menghajar saya habis-habisan seperti waktu itu.

kamu bisa pakai mobil yang bagus
kamu bisa beristirahat

kamu bisa berhati hati
kamu juga harus berhati hati
Terakhir kita ketemu kamu kelihatan keren bawa mobil.
Sekarang kenapa jadi begini?
Saya kan mau berwira swasta.
Mau merintis usaha dari bawah.
Penampilan seperti ini.
Menurut saya mah lebih cocok.
Kamu bisa kan setiap hari pulang tepat waktu seperti sekarang.
Nggak usah, udah waktunya pulang.
Tapi nggak tahu masih di mana.
Nggak usah nunggu diteleponin dulu.
Ditanya lagi di mana.
Nggak usah baru pulang kalau udah disuruh pulang.
Tapi kan Neng perlu gaul.
Tapi pulang sekolah.
Pulang ke rumah dulu.
Keburu sore atuh.
Sabtu Minggu kan waktunya bisa lebih panjang.
Bisa lebih panjang gimana?
Baru juga mau berangkat udah dibilang.
Mainnya jangan lama-lama.
Waktu Esi seumur si Neng mana bisa Esi ngejawab kayak gitu kalau lagi diomongin sama orang tua.
Sapu bisa terbang.
Ngatur anak buah yang banyak.
Itu lebih gampang.
Mendidik anak yang cuma satu-satunya malah lebih susah.
Sebelum hitung modal, sebelum mikir mau jualan di mana, kamu harus bisa bikin cirengnya dulu.
Bukannya bikin cireng gampang.
Biar gampang, kalau nggak bisa mah percuma atuh.
Berarti saya harus belajar bikin cireng dulu.
Iya atuh Amin.
Akang mau berangkat lagi.
Nggak makan dulu?
Enggak, belum lapar.
Saya nggak nyari kerja, Pak.
Barusan ke temen nanya nanya.
Jualan cireng, Pak.
Mau belajar dari Imas.
Mudah-mudahan Imas bisa.
Kopi, Kang?
Gampang itu mah.
Cuma tepung kanji ditambah tepung tapioka.
Aduk pakai santan yang udah dipanasin sama tumis bawang putih.
Diaduk-aduk aja pakai tangan.
Waktu saya nerima lagi si Jamal.
Minta persetujuan Kang Bahar.
Buat nerima lagi si Jamal.
Itu karena saya mau ngasih kesempatan kedua.
Buat si Jamal.
Sebelum dia bikin masalah.
Bikin keributan di Dago.
Diciduk polisi, terus dikurung.
Dia orang yang sudah bekerja 10 tahun buat Kang Bahar.
Tapi sekarang kita tahu.
Si Jamal masuk lagi buat balas dendam sama Akang.
Juga sama Kang Bahar yang tidak ngebela waktu dia kena kasus itu.
Alasannya sudah jelas.
Dia bukan lagi tugas.
Bukan sedang ngurus kerjaan.
Tapi dia berharap.
Seperti Kang Bahar.
Tapi caranya salah.
Dia pikir main pukul ketika tersinggung.
Main hajar ketika marah.
Bisa membuat disegani dan dihormati.
Ngamuk di depan umum karena persoalan sepele.
Bukan cuma salah.
Tapi juga bikin malu.
Sekarang gimana rencana Akang buat nge-handle Jamal?